Tanggal 19 Oktober kemarin sedianya menjadi hari yang berbahagia bagi pasangan asal Gaza.
Ahmed dan Suar. Sudah berbulan-bulan pasangan ini beserta keluarga besarnya.
Merencanakan pernikahan. Harapan mereka hancur beriringan dengan luluh lantaknya.
Kota mereka akibat perang antara Israel dan Palestina.
فرحي كان في 19/10 إذا مو محدد هنا في الكارت، وبعد يومين قبل الفرح اللي هو صارت الحرب، القصف، وصار.
Palestina segera mengungsi ke wilayah selatan.
Namun saat Ahmed akan menjemput calon istrinya untuk mengungsi ke wilayah Khan Yunis,
Militer Israel telah melancarkan serangan dan meluluh lantakan wilayah ini.
Kini Ahmed dan Suar menjadi salah satu dari hampir 1,5 juta warga Gaza.
Yang harus mengungsi karena serangan Israel.
Pancaran keputusasaan pun dirasakan oleh Ali Daba.
Seorang warga Gaza berusia 40 tahun.
Dia membeli gelang tali berwarna putih biru untuk digunakan oleh anggota keluarganya.
Ini adalah cara Alidaba untuk mengenali keluarganya.
Jika hal buruk terjadi akibat serangan Israel.
هذا ومن هذا. لو سمح الله تقطعوا اعرفهم انهم ايش، المهم لحمهم شغلات زي كذا.
Daba dan istrinya memutuskan untuk memisahkan anak-anak mereka di tengah perang ini.
Daba melarikan diri dengan beberapa anaknya ke Khan Yunis.
Sementara istri dan beberapa anak lainnya tetap berada di Gaza.